Dari info UKM kita beralih ke kabar dari markas Green Force Persebaya.
Di akhir waktu jendela transfer pemain, Persebaya Surabaya menuntaskan belanja pemain.
Dengan merekrut tiga pemain asal Papua.
Ketiganya adalah mantan bintang muda Persipura.
Yakni Vandri Imbiri, Ricky Kayame, dan Nerius Alom.
Ketiganya kini menjadi pemain andalan Green Force untuk membawa tim Bajul Ijo ini lolos ke Liga 1.
Persebaya Surabaya menutup jendela transfer pemain putaran kedua.
Dengan mendatangkan satu lagi pemain muda asal Papua.
Nerius Alom menjadi pemain anyar ketiga yang direkrut oleh Persebaya Surabaya.
Menyusul Fandri Imbiri dan Ricky Kayame.
Mantan pemain terbaik kompetisi Indonesia Super League U21.
Tahun 2014 ini akan bersaing untuk memperebutkan satu tempat di lapangan tengah Persebaya.
Ia ingin memperkuat Persebaya karena tertarik saat kedua temannya.
Fandri Imbiri dan Ricky Kayame bergabung dengan Persebaya.
Selain itu, untuk kepentingan karirnya, ia butuh waktu bermain lebih banyak.
Karena di Persipura dirinya masih di bawah bayang-bayang kakaknya, Nelson Alom.
Sementara kedatangan pemain Papua, Ricky Kayame, membuat Persebaya kini memiliki 5 striker.
Kayame sendiri merupakan pemain depan yang bisa ditempatkan.
Sebagai penyerang tengah, winger, maupun penyerang bayangan.
Meski postur tubuhnya hanya setinggi 165 cm, namun Kayame memiliki kelebihan dalam hal akselerasi.
Sedangkan Fandri Imbiri merupakan pemain belakang yang sudah teruji menjadi poros.
Halang pertahanan Persebaya Surabaya saat menghadapi PSBI Blitar.
Pelatih Persebaya, Angel Alfredo Vera, senang dengan keberhasilan manajemen Persebaya.
Yang bisa mendatangkan ketiga pemain Papua tersebut.
Diharapkan dengan adanya trio Papua ini, tim kebanggaan Bonek Mania bisa melesat.
Menjadi juara Liga 2 musim kompetisi 2017 dan promosi ke Liga 1.